Tidak bisa menghargai aku dan.
Alhasil nih Mas lihat sendiri kan.
Aku udah gak dihargai.
Sama sekali sama Reva.
Dia berjanji tidak akan ganggu kamu lagi.
Tidak akan pernah menyakiti kamu lagi, sayang.
Dan Mas juga gak rela.
kalau kamu tinggal di tempat yang seperti ini
Aku kenal Reva udah terlalu lama, Mas.
Mas tau sendiri kan?
Tapi di belakang apa yang terjadi?
Kalau anak mama beneran.
Mendingan kamu lah.
Bawain ke mobil, beras segala macem.
Daripada mama bayar tukang panggul kan mendingan kamu.
Tega bener, udah HP disita pula.
Tiap detik, tiap menit, tiap tahun, tiap minggu, bulan.
Semuanya nih ya.
Kalau kita belanja itu cuma keperluan mama doang.
Buat apaan dong?
Nah, gini nih.
Ini namanya sirik.
Sirik itu tanda tak mampu, Neng.
Mau nggak nih?
Jangan kayak orang sedih.
Kalau nggak mau, 2 bulan.
Ah, jangan dong, Mama.
Meli mohon Mama jangan, Ma.
Kasih nggak ya?
Jangan berisik.
Aku dilahirkan cuma buat tukang angkut.
Jangan lupa ya keperluan mama nih, kamu harus ambil ini.
Mereknya tahu kan?
Habis gitu sabun mama juga nih udah habis.
Terus apa sih ini conditioner, Mama?
Jangan lupa tuh. Tahu kan mereknya apa?
Jangan jajan mulu.
Ah, ya Allah nih anak.
Sini cepetan nih.
Jangan lupa cukuran bulu kaki mama ya.
Nah, apalagi sih madu apa jambu sih ini tulisannya?
Ya Allah, kena air.
Ya iyalah kena air.
Nulisnya di tangan, kudet banget.
Orang sekalian tuh nulisnya di iPad, notebook, HP gitu loh, Ma.
Kalau di tanah tuh zaman kapan?
Si tangan ini kuno juga bisa ngelepak kamu, tau gak?
Nyebelin banget sih jadi anak.
Udah, sekarang cariin yang tadi keperluan mama.
Awas kalau nggak dapet ya.
Cepetan, mau beli yang lain.
Cukuran kaki, cukuran ketek.
Cukuran sabun dulu ya.
Gak nyangka banget bisa ketemu kamu di sini.
Aku juga senang banget ketemu kamu di sini.
Cipika cipiki.
Kamu jangan kencang-kencang.
Aku takut nanti mama lihat kita, mama denger.
Mama kamu ada di sini.
Handphone kamu ke mana sih?
Aku hubungin kok susah banget.
Kamu kasih kabar dong ke aku.
HP aku disita bebek sama mama sebulan.
Gak ada jawaban dari kamu.
Maaf ya sayangnya.
HP aku kan disita sama mama.
Mama marah besar.
Gak bisa dihubungin kamu.
Kamu pakai HP aku aja dulu ya.
Biar kita bisa tetap berkomunikasi.
Terus kamu pakai HP apa?
Udah, aku mah gampang.
Nanti aku beli HP second aja yang murah meriah.
Seneng banget jadi pacar kamu.
Iya dong, pokoknya demi cinta aku pada Bebek Melmel.
Aku akan cari duit.
Yang penting kita masih tetap berkomunikasi.
Soalnya nih bebek.
Aku kalau nggak denger suara kamu sehari tuh.
Rasanya kangen banget.
Tapi kalau aku dengar suara kamu sebelum tidur.
Mimpi aku jadi indah sekali.
eh jangan kayak orang susah
Itu kayak suaranya mama.
Mama, udah dong, malu diliatin orang-orang.
Kenapa kamu ada di sini?
Ih, sembarangan ngatain anak orang cacing kremi.
Ya, pas banget, Mas.
Yang satu cacingan, yang satu kampungan.
Eh, jangan sembarangan ngatain orang kampungan ya.
Kagak sopan tahu tuh mulut.
Mau udah, mau udah.
Mulut dijaga, Pos Hansip.
ini orang kagak ada otaknya
Udah, Ma, jangan ribut terus dong, Ma.
Ibu ini itu dia.
Ibunya Bebek Melmel.
Calon besan emak.
Kagak dah.
Gua gogah punya besan yang kasar.
Sok kayaknya emang bener-bener kaya, tahu nggak?
Tapi emang bener, ogah juga punya besan kayak situ.
Lah, orang suruh ngaca.
Kaca di rumah suruh ngaca sini.
Ngomong.
Beginian. Ya, ini mah di pasar.
Ini banyak banyak.
Situ di kampung banyak.
Gue kasih tahu, itu orang spesial.
Kagak bisa, emak kagak kasih, ngerti?
Jangan gitu dong, Ma.
Kamu tinggal di tempat yang kotor.
Kayak seperti ini.
Ya mau gimana lah, Mas.
Aku cuma dapat kontrakan kayak gini aja.
Sayang, tapi kamu kan bisa cari kontrakan yang jauh lebih layak.
Yang perabotannya jauh juga lebih baik.
Dan yang pasti itu lebih bersih.
Nyari kontrakan yang kosong itu gampang, mudah, Mas.
Ya gak semudah itu dong, Mas.
Kita tuh butuh
Jangan, jangan, jangan, jangan. Ini.
Nggak layak lah buat kamu.
Mau gak layak mau apa juga.
Awalnya aku memang berat.
Tetap harus dijalanin kan?
Iya, tapi sudah.
Mas tidak ingin kamu tinggal di tempat yang seperti ini.
Jadi lebih baik kamu kembali ke rumah.
Karena Reva sudah berjanji akan minta maaf sama kamu.
Udah gak bisa lagi.
Dari pertama aku pindah.
Sampai detik kemarin, Mas.
Aku udah mencoba untuk sabar.
Reva tetap gak bisa menerima aku ini sebagai ibunya.
Dan tidak bisa menghargai aku.
Dan alhasil nih Mas lihat sendiri kan.
Aku udah gak bisa lagi, Mas.
Aku udah gak dihargai sama sekali sama Reva.
Dia akan minta maaf sama kamu.
Dia berjanji tidak akan ganggu kamu lagi.
Tidak akan pernah menyakiti kamu lagi, sayang.
Dan Mas juga gak rela kalau kamu tinggal di tempat yang seperti ini.
Mas kayak gak tau Reva aja.
Aku kenal Reva udah terlalu lama, Mas.
Mas tau sendiri kan?
Tapi di belakang apa yang terjadi?